Pemerintah secara resmi membatalkan kebijakan PPKM level 3 yang sebelumnya diumumkan berlaku se-Indonesia saat libur Natal dan juga Tahun Baru.
Pemerintah memutuskan akan mengubah PPKM level 3 menjadi pengetatan syarat perjalanan.
Perubahan kebijakan ini menuai respon beragam termasuk juga kritik.
Benarkah pemerintah kembali plin-plan dalam mengeluarkan kebijakan di masa penanganan pandemi COVID-19 ini?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang bergabung.
Ada Pak Alexander Kaginting, Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Ada Pak Imade Damriasa, Koordinator Kelompok Ahli Pembangunan Provinsi Bali.
Dan Pak Trubus Radiansyah, analis kebijakan publik Universitas Trisakti.
Selamat malam Bapak-bapak.
Kita juga masih menunggu bergabungnya Pak Trubus.
Jadi saya akan lanjutkan dengan Pak Alex dan juga Pak Damriasa terlebih dahulu.
Saya akan ke Pak Alex.
Pak Alex, alasan pembatalan sudah dijelaskan oleh pemerintah, oleh Pak Luhut.
Salah satunya adalah karena antibodi masyarakat dianggap sudah cukup.
Sehingga tidak perlu kemudian mengeluarkan kebijakan PPKM level 3 di musim Natal dan juga Tahun Baru.
Dari Satgas melihat pembatalan kebijakan ini bagaimana Pak Alex?
Karena muncul kekhawatiran bahwa jika dibatalkan dan sudah dibatalkan.
Ini justru bisa menjadi pintu masuk pelonggaran yang nantinya justru membuat penyebaran.
COVID-19 dikhawatirkan meningkat.
Seperti apa Pak Alex?
Ya, jadi kita harus lihat konteksnya.
Kita harus lihat konteks bagaimana pembatalan itu bisa terjadi.
Jadi bahwa kita sekarang masih dalam situasi pandemi.
Dan kemudian kita berada di dalam PPKM, ada yang level 1, ada yang level 2.
Di seluruh kabupaten kota.
Dan tentu ini prestasi yang luar biasa.
Di mana kita berhasil.
Di mana di situ kasus konfirmasi harian 56 ribu lebih.
Dan kemudian juga kita harus lihat bahwa kasus aktif 5 Desember itu tujuh.
Jadi artinya ini ada prestasi di mana kita sudah bisa melakukan.
Pengendalian, pengawasan, dan penanggulangan.
Tetapi ini masih rentan.
Kalau misalnya tidak ada pengawasan dan pengendalian terhadap seluruh mobilitas masyarakat.
Bukan berarti ini berarti kita sudah aman.
Oleh karena itu, apa yang dilakukan pemerintah dengan meninjau kembali PPKM level 3.
Yang di mana PPKM level 3 tersebut untuk Nataru.
Dikemas di dalam Inmendagri nomor 62.
Yang ditandatangani pada tanggal 22 November.
Itu artinya adalah merespons dinamika yang ada di masyarakat.
Dinamika itu artinya pemulihan kesehatan harus diikuti pemulihan ekonomi.
Pemulihan kesehatan harus diikuti dengan pemulihan sosial budaya.
Termasuk juga kegiatan keagamaan.
Jadi pembatalan PPKM level 3 dalam konteks Inmendagri 60.
Di mana di situ bunyinya adalah.
Dalam rangka Nataru bukan berarti membatalkan seluruh PPKM yang ada.
Justru pengawasan dan pengendalian harus tetap berlangsung.
Karena kalau kita berkaca sekarang negara negara di Eropa,
Di mana kasus naik turun dan kemudian juga kita lihat ada varian baru.
Dan demikian juga di dalam negeri, varian Delta itu masih ada.
Sehingga oleh karena itu pemerintah tetap konsisten.
Agar pengawasan dan pengendalian ini terus berlangsung.
Buktinya adalah di Mendagri.
Tentang PPKM Jawa Bali.
Tetap melakukan pengawasan dan pengendalian di provinsi, kabupaten, kota.
Demikian juga Inmendagri nomor 65 tentang PPKM luar Jawa dan Bali.
Dan justru itu juga percepatan vaksinasi juga dikemas dalam Inmendagri nomor 64.
Jadi ini semua payung hukum yang memang mengatur bagaimana PPKM ini bisa diimplementasikan.
Dan belum lagi juga surat edaran Kasatgas tentang ketentuan perjalanan orang dalam negeri.
Yaitu SE Kasatgas nomor 22.
Termasuk juga surat edaran Kasatgas nomor 23 tentang protokol kesehatan perjalanan internasional.
Ini semua bentuk-bentuk bagaimana meningkatkan kewaspadaan di dalam negeri.
Kewaspadaan di masyarakat dan kewaspadaan di perorangan.
Sehingga kita tidak mau supaya di negara yang kita cintai terjadi lonjakan kasus.
Lonjakan yang tidak terkendali.
Bisa saja terjadi kenaikan kasus.
Tapi kenaikan kasus dalam kondisi yang masih terendah.
Karena itu, pembatalan PPKM level 3 ini jangan dilihat sebagai pembatalan seluruh pembatasan kegiatan masyarakat.
Tapi yang kita lihat adalah ada modifikasi di sana.
Di mana modifikasi ini meletakkan bagaimana pemulihan kesehatan.
Pemulihan ekonomi, pemulihan sosial budaya.
Pemulihan aktivitas keagamaan dalam bentuk yang seimbang dan proporsional. Oke.
Baik Pak Alex, sebelum saya ke Pak Damriasa, saya akan ke Pak Trubus dulu.
Pak Trubus, ini menurut Anda
Bentuk sudah dikeluarkan sebetulnya, sudah disampaikan ke masyarakat.
Akan ada PPKM level 3, tapi kemudian dibatalkan.
Tapi Anda melihat ini apakah memang sebuah modifikasi?
Atau lagi-lagi ini kebijakan yang pelin-pelan?
Iya, menurut saya ini dua hal, Mas.
Artinya satu itu menunjukkan inkonsistensi, artinya pelin-pelannya itu kan berubah-ubah.
Oleh karena ini minimnya koordinasi gitu.
Jadi minim koordinasi itu kemudian menyebabkan perubahan-perubahan itu.
Itu yang pertama.
yang kedua bahwa
yang kedua bahwa
Apa?
Memang ini juga bisa dilihat bahwa upaya pemerintah untuk secara modifikasi lah.
Istilahnya ada istilahnya itu policy adjustment yang dilakukan gitu.
Sehingga melihat bahwa pandemi COVID ini akan dilihat secara positif.
Tetapi menurut saya ini justru dampaknya adalah membingungkan publik.
Karena publik kemudian merasa bereforia dan merasa aman dengan kondisi yang ada.
Sehingga potensi potensi penularan sangat tinggi menurut saya itu, Mas.
Dan yang ketiga menurut saya dalam hal ini justru sebenarnya dengan level.
Tiga itu menurut saya lebih mudah untuk diawasi atau untuk dikendalikan.
Tetapi kalau sekarang dikembalikan pada posisi masing masing daerah sesuai levelnya.
Maka justru yang terjadi beban pemerintah daerah dengan keterbatasan yang ada.
Terbatas soal sumber daya, terbatas soal infrastruktur, terbatas soal anggaran.
Misalnya dan termasuk fasilitas kesehatannya.
Saya rasa kalau terjadi ledakan mereka juga akan bingung.
Karena itu menurut saya ini menjadi kebijakan yang serba kontraproduktif.
Sesungguhnya menurut saya dalam konteks ini, Mas.
Oke, minimnya koordinasi ini Anda melihatnya dari apa, Pak Trubus?
Iya, dari konsultasi publiknya sendiri.
Misalnya harusnya kan sebelum mau menetapkan ini perubahan.
Itu kan harusnya mendengarkan dari daerah dulu seperti apa kondisi yang terjadi di daerah.
Artinya apa? Ketika kemudian diterapkan PPKM level 3 misalnya.
Itu kan berarti semua daerah sama mobilitasnya kan punya ukuran yang sama.
Ketika kemudian dirubah menjadi dikembalikan masing masing daerah sesuai dengan levelnya.
Maka otomatis daerah dalam hal ini melihat bahwa koordinasinya jadi bingung.
Karena antar daerah itu, bayangkan saya untuk Jabodetabek sendiri kan tidak berbeda-beda.
Karena itu menurut saya ini menjadi persoalan di mana kemudian ketika daerah ingin memutuskan.
Atau mengambil satu law enforcement misalnya terhadap pelanggar pelanggarnya.
Ataupun melakukan kelonggaran kelonggaran terhadap situasi yang ada.
Justru akan menimbulkan persoalan baru menurut saya, Mas.
Oke, baik, saya ke Pak Damriasa.
Pak Damriasa, Bali tentu menjadi salah satu provinsi yang dengan tujuan wisata.
Di libur akhir tahun nanti ya.
Setelah kemudian mendengar PPKM ini dibatalkan dan dikembalikan ke pemerintah daerah.
Terima kasih. Jadi Bali, pemerintah Provinsi Bali.
Berusaha keras untuk mempertahankan bagaimana.
Secara konsisten melandainya pandemi COVID-19 ini.
Jadi walaupun PPKM level 3 tidak diberlakukan atau dibatalkan.
Tetapi Bali tetap juga menjaga bagaimana pengawasan secara ketat protokol kesehatan.
Karena kita ketahui bahwa tahun depan atau mulai tahun ini.
Event-event internasional akan dilaksanakan di Bali.
Jadi kalau kita berhasil menjaga.
Suasana Natal dan Tahun Baru ini dalam kondisi stabil.
Tidak terjadi lonjakan kasus pandemi COVID-19 di Bali.
Tentu ini akan menjadi citra positif bahwa Bali mampu mengendalikan pandemi COVID-19.
Walaupun saat ini Bapak Gubernur Bali belum mengeluarkan.
Aturan khusus terkait dengan pembatalan PPKM level 3.
Tetapi secara konsisten Pak Gubernur bagaimana mempertahankan Bali.
Walaupun kalau kita lihat dari cakupan vaksinasi untuk dosis pertama dan dosis kedua ini cukup tinggi.
Dengan dibarengi melandainya kasus baru COVID-19.
Boleh dikatakan bahwa mulai terbentuknya herd immunity terkait dengan COVID-19 ini.
Tetapi Bali tetap selalu waspada bagaimana menjaga agar kondisi ini bisa memberikan citra positif untuk pariwisata Bali.
Oke, tapi gambaran yang nanti akan diambil oleh Pemprov Bali.
Aturan khususnya di akhir tahun, kira-kira akan bagaimana itu, Pak?
Karena kan akan dikembalikan ke daerah juga dan akan ada pengetatan juga.
Bukan berarti kemudian menjadi bebas begitu ya meskipun PPKM level 3-nya dicabut.
Ya, jadi berarti dengan dibatalkannya PP.
PPKM level 3 bukan.
Berarti Bali menganggap bahwa ada pelonggaran-pelonggaran terkait dengan pelaksanaan protokol kesehatan.
Malah kalau kita belajar dari beberapa lonjakan yang terjadi pada saat misalnya tahun baru tahun yang lalu.
Kemudian libur Lebaran dan lain sebagainya.
Itu kita ini akan menjadi pelajaran untuk Bali.
Apa yang harus kita lakukan untuk mempertahankan bagaimana kasus COVID-19 tidak terjadi lonjakan.
Setelah Natal dan Tahun Baru ini.
Oke, baik, saya break dulu, nanti kita akan kembali lagi, saya akan ke Pak Alex.
Jadi persisnya sebenarnya seperti apa sih Pak aturan pengetatan yang akan dilakukan di masing-masing daerah?
Apakah kemudian mengikuti PPKM levelnya?
Atau akan ada nanti aturan khusus yang diputuskan oleh semua pihak termasuk Satgas?
Untuk mengantisipasi hal-hal yang dikhawatirkan oleh banyak pihak.
Yakni penyebaran COVID-19 di libur Natal dan juga Tahun Baru.
Tapi dijawabnya nanti, kita akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya akan lanjutkan. Saya langsung ke Pak Alex.
Pak Alex, tadi Anda mengatakan pembatalan ini bukan berarti kemudian membatalkan PPKM yang ada.
Tapi pembatalan ini juga dikritik oleh banyak pihak, Pak.
Karena ini menunjukkan disebut pelin pelan dan tadi juga Pak Trubus juga menekankan.
minim koordinasi antar lembaga
Menunjukkan minim koordinasi antar lembaga.
Apa tanggapan Pak Alex kalau kemudian dianggap kebijakan ini yang diambil oleh pemerintah justru menunjukkan pelin-pelan lagi-lagi?
Ya, sebenarnya yang pelin-pelan itu bukan instrumennya, tapi virusnya sendiri memang yang tidak konsisten.
Karena virusnya kan bermutasi, berevolusi, karakteristiknya juga terus berbeda.
Tapi yang jelas bahwa PPKM itu tidak semua harus gugur.
Jadi PPKM itu tetap berjalan sesuai dengan instruksi Mendagri.
3 2021 tentang PPKM Jawa Bali.
Dan Inmendagri nomor 65 2021 tentang PPKM luar Jawa Bali.
Di situ jelas apa yang sudah ditentukan dan apa yang diatur.
Dan apa yang diperintahkan kepada gubernur, bupati, wali kota.
Dan termasuk menyiapkan seluruh satgas di tempat-tempat di mana ada pelayanan publik.
Termasuk di mal, termasuk di destinasi wisata.
Dan termasuk juga di terminal, di stasiun, supaya ada satgas untuk mengatur, mengawasi, dan mengendalikan mobilisasi massa.
Yang berikut juga adalah bahwa kita mempunyai surat edaran dari Kasatgas COVID-19.
Tentang perjalanan luar negeri dan perjalanan dalam negeri.
Sebagai contoh misalnya syarat perjalanan jarak jauh yang menggunakan alat transportasi umum wajib dua kali vaksin.
Antigen 1 x 24 jam.
Tapi untuk anak-anak, karena dia belum vaksin, maka diberikan PCR 3 x 24 jam.
Demikian juga untuk mereka yang belum divaksin dan kemudian oleh karena alasan medis.
Tentu untuk kali ini belum boleh berpergian jarak jauh.
Demikian juga misalnya untuk perayaan perayaan selama Nataru.
Misalnya seperti tahun baru di hotel, pusat perbelanjaan, mal, tempat wisata, tempat keramaian.
Ini harus diatur, jadi artinya tidak akan menjadi tempat yang keramaian yang akan overload.
Dan tentu ini akan diatur kapasitas dan jamnya.
Demikian juga misalnya bahwa seluruh kegiatan yang ada di aglomerasi dan maupun di luar aglomerasi.
Tetap melaksanakan protokol kesehatan.
Dan wajib menggunakan aplikasi Peduli Lindungi. Dan
Tentu untuk malam tahun baru tidak ada arak arak.
Tidak ada alun alun yang ditempati oleh keramaian.
Kemudian ada pesta menyambut tahun baru, tentu ini akan tidak diperbolehkan.
Atau paling banyak yang hadir 50 orang.
Dan ini juga di tempat ibadah harus ada satgas yang mengatur check in dan check out.
Jadi bagi mereka yang memenuhi aplikasi Peduli Lindungi boleh masuk.
Tetapi kalau dia warnanya hitam, dia harus masuk isoter.
Kalau dia merah, maka harus divaksinasi.
Demikian juga di tempat pusat perbelanjaan.
Pusat perbelanjaan penyelenggaranya harus menyiapkan satgas.
Di mana akan mengatur orang yang keluar masuk.
Dan tentu yang boleh masuk adalah kategori hijau.
Dan demikian juga untuk kegiatan seni budaya.
Tentu ada pembatasan pembatasannya yang tidak boleh melebihi 50 orang.
Dan vaksinasi anak tentu ini harus dikejar.
Dan akan dimulai setelah rekomendasi dari ITAGI ada.
Dan termasuk juga Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Dan kemudian vaksinasi melalui Mendagri nomor 64.
Ini harus menjadi percepatan kita semua.
Kendati pun ada libur Nataru, tapi vaksinasi tidak boleh libur.
Sehingga sentra vaksinasi itu berjalan.
Dan kemudian untuk mengantisipasi tentang adanya varian baru.
Apakah itu Omikron ataupun ada Delta dengan sub sub variannya.
Tentu harus kita melakukan memperketat border.
Jadi mengantisipasi varian varian tersebut dengan memperlama jadwal karantina.
Kemudian syarat tes PCR.
Dan kemudian syarat keberangkatan.
Di mana dalam hal ini untuk negara negara terjangkit.
Seperti Omicron yang ada di 11 negara yang ada di Afrika.
Tentu ini tidak diperkenankan masuk.
Tapi untuk warga negara Indonesia tetap saja boleh masuk.
Tapi karantina 14 hari.
Jadi aturan-aturan ini tetap berjalan.
Jadi secara substansi pengawasan dan pengendalian tetap ada.
Jadi artinya PPKM ini tetap menjadi bagian instrumen.
Untuk melakukan pengawasan dan pengendalian mobilitas.
Dan PPKM ini juga menjadi instrumen untuk mendorong.
Supaya 3M protokol kesehatan tetap diberlakukan.
Dan kemudian melalui instrumen PPKM ini juga.
Tingkat vaksinasi, kontak tracing ini tidak boleh turun.
Kendati pun kita libur panjang, kontak tracing, vaksinasi tetap berjalan.
Oke, baik, saya ke Pak Damriasa.
Pak Damriasa, kalau kita melihat beberapa pernyataan dari GUP.
Dan juga Wagub Bali ya.
Misalnya Co Aceh mengatakan bahwa ketika PPKM level 3 ini dibatalkan.
Justru ada sambutan positif begitu.
Berterima kasih karena kemudian kondisi yang ada saat ini kriteria sudah jelas.
Artinya PPKM ini dibatalkan memang disambut cukup positif.
Cukup baik oleh Pemprov Bali.
Pertimbangannya apa kira-kira, Pak Damriasa?
Iya, jadi saya kira dengan tidak diberlakukannya PPKM level 3.
Yang pertama perlu saya sampaikan seperti apa yang disampaikan oleh Pak Alexander.
Pengawasan dan pengendalian ini yang perlu diperketat.
Tetapi memang kalau PPKM.
Level 3 ini di
Dibatalkan.
Kan apa namanya jumlah kunjungan yang akan berkunjung ke Bali itu tentu.
Apalagi dibarengi dengan sudah melandainya kasus pandemi COVID-19 ini akan meningkat.
Dan tentu ini akan memberikan nilai positif bagi pariwisata Bali.
Dan dengan sendirinya akan meningkatkan apa namanya.
Geliat perekonomian kita di Bali.
Itu dari segi positifnya.
Kalau kita lihat apa namanya.
Seolah-olah kalau PPKM level 3 itu dibatalkan.
Tetapi yang perlu menjadi perhatian adalah.
Peluang terjadinya transmisi dari COVID-19.
Ini tentu lebih tinggi karena akan terjadi lonjakan kunjungan ke Bali.
Jadi apa yang disampaikan oleh Pak Gubernur dengan Pak Wakil Gubernur itu adalah.
Dampak terhadap kunjungan wisatawan terutama ke Bali.
Akibat dari pembatalan PPKM level 3 ini.
Oke, nanti kita bahas pada Mriasa.
Apa kemudian jurus yang akan diambil Pemprov Bali?
Karena pastinya akan ada lonjakan wisatawan.
Tapi juga di saat yang sama tadi juga Anda katakan ada kembali ada ancaman begitu ya.
Untuk pandemi COVID-19 atau penyebaran virus.
Tapi sebelum itu saya ke Pak Trubus dulu.
Pak Trubus, ada tanggapan dari Anda Pak Trubus bahwa ini tidak serta-merta kemudian aturannya menjadi longgar.
tapi memang dibatalkan
Tapi memang dibatalkan iya, tapi tetap ada pengetatan.
Cukupkah sampai di situ, Pak?
Iya, kalau menurut saya pun meskipun ada pengetatan dalam implementasinya itu.
Pemerintah daerah akan dihadapkan oleh situasi di mana kemudian masyarakat tetap dalam mobilitas yang tinggi.
Di situ kemudian masyarakat tetap berkerumun ya kan di tempat tempat wisata.
Dan masyarakat juga akan melakukan aktivitas aktivitas yang mungkin mengundang satu.
Satu bentuk apa namanya ya kerumunan itu tadi gitu.
Sehingga yang terjadi potensi potensi penularan makin tinggi gitu loh Mas.
Sehingga menurut saya dalam hal ini memang meskipun pengetatan pengetatan nanti diserahkan pada daerah.
Saya yakin daerah tidak akan melakukan pengetatan sebagaimana yang tertulis di dalam instruksi Menteri Dalam Negeri itu.
Tapi ya justru akan melakukan banyak kelonggaran kelonggaran.
Karena pada akhirnya juga terbatasnya oleh infrastruktur yang ada termasuk SDM-nya juga.
Dan anggaran pula saya rasa juga tidak akan melaksanakan sebagaimana yang ditetapkan.
Nah, karena itu menurut saya memang ini sebenarnya dampak dari ini kan masalahnya kemudian adanya kepatuhan itu sendiri gitu loh, Mas.
Jadi masyarakat nanti tidak akan patuh terhadap kebijakan itu.
Sehingga yang terjadi masyarakat akan makin istilahnya liar gitu kan, makin.
Makin tak terkendali dan di situ kemudian euforia merasa aman.
Merasa sudah tidak perlu lagi memakai masker.
Tidak perlu lagi yang namanya protokol kesehatan.
Bahkan tentu yang harus
Diberatkan oleh pemerintah daerah di sini kan harus melaksanakan satu vaksinasi harus secara masif.
Terutama untuk di luar Jawa kan, di Jawa Bali.
Kemudian juga yang terkait dengan apa namanya 3T itu.
Yang tracing ini kan selama ini sangat lemah sekali tracing tracing kita.
Nah, sehingga ini perlu harus digerakkan lagi.
Artinya daerah harus mempercepat itu semua.
Kemudian yang ketiga tentu 5 M itu, Mas, gitu.
Jadi ini juga harus tetap diedukasi kepada masyarakat.
Karena kalau tidak, yang terjadi juga masyarakat akan memandang bahwa segala
Situasi yang ada itu sudah tidak ada kaitannya dengan COVID gitu.
Yang ada adalah mereka tetap mau bermobilitas maupun mereka bereforia.
Dan mencari tempat tempat hiburan atau tempat tempat liburan lah karena situasinya juga namanya libur. Gitu.
Dan itu mungkin sudah mulai terbaca dari lingkungan sekitar kita ya, Pak Trubus.
Yang sudah mungkin sudah mulai berencana untuk libur akhir tahun. Tapi
Tapi dampak dari pembatalan ini oke tetap ada pengetatan.
Tapi kemudian ini berpotensi menimbulkan euforia tadi ya, Pak Trubus.
Yang sebenarnya sekarang pun sudah kita lihat sebagian masyarakat tampaknya sudah bereforia.
Ya, sudah dilihat.
Kalau lihat apa spanduk spanduk.
Ataupun flyer-flyer ataupun di ini juga banyak sekali di medsos kan ya.
Artinya tempat tempat hiburan seperti hotel, tempat tempat wisata itu sudah memasang apa istilahnya, ya istilahnya promosi lah ya.
Promosi terkait dengan kegiatan yang akan dilaksanakan di tempat-tempat wisata itu, entah apa.
Meskipun kita ada larangan misalnya ada kebijakan.
Untuk tidak mengundang kerumunan, misalnya ada dangdutan ataupun musik musik ataupun apa.
Tetapi dalam prakteknya nanti akan tetap terjadi pelanggaran seperti itu, Mas.
Dan mungkin pemerintah daerah juga akan melihatnya secara pengawasan saja.
Dalam arti tidak akan melakukan pembubaran ataupun apa juga enggak gitu, Mas.
Karena lebih melihat ini aji mumpung juga.
Dalam arti bahwa mumpung terjadi liburan.
Di mana kemudian tempat-tempat hiburan ini kan mengais rezeki di situ.
Di satu sisi juga masyarakat banyak yang mengais rezeki.
Di saat libur Nataru ini, Mas.
Dan UMKM juga bisa berjalan dengan sendirinya.
Karena persoalannya ini kan jadi persoalan ekonominya yang lebih diutamakan, Mas.
Daripada persoalan public health-nya menurut saya itu, Mas.
Oke, saya ke Pak Alex sebelum kita break juga nanti.
Pak Alex, banyak yang membaca Pak bahwa pembatalan ini dianggap sebagai pemerintah percaya diri lah begitu.
Dengan capaian vaksin, antibodi masyarakat, sehingga perlu dibatalkan.
Meskipun tadi Anda tekankan berkali-kali tetap ada pengetatan.
Tapi sekali lagi kan kemudian pembatalan ini kembali menimbulkan euforia yang tadi sudah disampaikan juga oleh Pak Trubus.
Apakah memang sepercaya diri itu, Pak Alex?
Ya, jadi artinya bahwa apa yang diambil oleh pemerintah semua itu berbasis data.
Dan kemudian berbasis dari berbagai konsultasi dan diskusi.
Dan ini asesmen dan evaluasi ini terus dilakukan di setiap 2 minggu sekali.
Jadi kita harus lihat bahwa perkembangan positif ini memang ada.
Kendatipun ancaman di dalam negeri itu artinya masih juga tersedia.
Termasuk juga yang dari luar dengan adanya varian baru.
Tapi dengan kerjasama yang baik, sistem yang baik, dan kemudian di mana instrumen PPKM ini harus dihidupkan.
Baik di tingkat desa dan di kelurahan, kabupaten kota.
Tentu ini menjadi tugas bersama.
Jadi artinya bahwa di dalam penanggulangan COVID ini.
Masyarakat itu tidak hanya sebagai objek.
Tapi masyarakat itu harus menjadi subjek di dalam penanggulangan COVID.
Makanya ini adalah menjadi perjuangan semesta kita.
Oleh karena itu, kendatipun PPKM level 3 ini sudah ditinjau kembali.
Bukan berarti pengawasan dan pengendalian ditarik.
Pengawasan dan pengendalian tetap.
Dan kemudian yang berbeda adalah di dalam penyekatannya.
Yang berbeda adalah di dalam bahwa orang masih bisa berlibur.
Tetapi yang tidak boleh itu adalah orang.

Melakukan pesta keramaian, ini yang dicegah.
Di samping itu juga kita harus mensukseskan vaksinasi.
Vaksinasi itu baik dosis pertama, dosis kedua harus kita kejar.
Termasuk juga di populasi rentan, khususnya di lansia.
Termasuk disabilitas, termasuk mereka ibu-ibu yang hamil.
Dan termasuk yang comorbid.
Agar dengan demikian di Januari kita sudah masuk ke booster.
Baik itu di sektor publik maupun di mereka yang di kelompok rentan.
Jadi ini menjadi tugas bersama kita.
Jadi apa yang disampaikan pemerintah itu lebih kepada bagaimana membangun kewaspadaan.
Bukan membangun kekhawatiran.
Karena kalau kita membangun kekhawatiran, kita semua akan menjadi paranoid.
Tapi dengan membangun kewaspadaan, kita akan lebih kuat.
Jadi dalam hal ini memang intinya adalah kolaborasi.
Jadi saya setuju apa yang disampaikan oleh Pak Trubus.
Memang komunikasi resiko, sosialisasi ini harus terus menerus.
Dan tidak bisa hanya dengan menggunakan bahasa di Jakarta saja.
Tapi juga harus kita menggunakan bahasa lokal.
Kearifan lokal juga harus dipakai.
Sehingga artinya dengan adanya pembatalan PPKM level 3,
Bukan berarti PPKM itu seluruhnya gugur.
Tetapi Inmendagri nomor 64, 65, 63 masih tetap berlangsung.
Dan ini menjadi alat kendali kita di dalam melakukan pengawasan dan pengendalian.
Dan ini kembali lagi kepada stakeholder yang ada di daerah.
Termasuk bupati, wali kota, camat, lurah.
Bagaimana mereka bisa mengendalikan seluruh pengawasan dan pengendalian ini.
Dalam bentuk satgas-satgas yang sudah diperintahkan di Inmendagri 63 maupun di Inmendagri 65.
Jadi bagaimana Pak Damriasa di daerah nanti terutama di Bali?
Bagaimana memastikan bahwa masyarakat taat prokes, wisatawan.
Juga patuh terhadap aturan aturan yang ada.
Karena sekarang kemudian kembali lagi ini bolanya ada di pemerintah daerah.
Bagaimana bisa mengatur sedemikian rupa agar semua yang tadi sudah disampaikan.
Bisa terlaksana terutama untuk pengawasan protokol kesehatan.
Tapi dijawabnya nanti setelah jeda.
Kami akan break, kami segera kembali sesaat lagi.
Oke, sekarang kita membahas di segmen.
bagaimana kemudian agar setelah ppkm level ini
Bagaimana kemudian agar setelah PPKM.
bagaimana kemudian agar setelah ppkm level ini
Tapi prokes tetap jalan dan terimplementasi dengan baik.
Itu yang sekarang menjadi penting untuk kita diskusikan bersama-sama.
Karena aturannya bagaimanapun sudah dibatalkan.
Bagaimana Pak Damriasa?
Karena Bali tentu akan ada tingkat kunjungan yang signifikan mungkin di akhir tahun.
Artinya perlu diantisipasi.
Apa dan bagaimana memastikan bahwa implementasi prokes bisa berjalan dengan maksimal?
Jadi yang jelas apa yang disampaikan oleh Pak Alexander, dibatalkannya.

Ini tetap menjadi acuan kami di pemerintah Provinsi Bali terkait dengan penanganan pandemi COVID-19.
Kemudian yang menjadi concern lebih penting lagi adalah bagaimana mempertahankan supaya pandemi COVID-19.
dan tentu pemerintah provinsi bali harus mengantisipasi
Dan tentu pemerintah Provinsi Bali harus mengantisipasi.
Jadi biasanya Pak Gubernur ini mengadakan rapat koordinasi dengan kabupaten kota.
Untuk mengantisipasi lonjakan wisatawan nanti untuk acara Natal dan Tahun Baru.
Juga melibatkan TNI Polri.
Karena kami di Bali punya juga Satgas Gotong Royong yang berbasis desa adat.
Jadi barangkali ini juga perlu diaktifkan kembali untuk bagaimana setelah acara hari Raya Natal.
jadi barangkali ini juga perlu diaktifkan kembali untuk bagaimana setelah acara natal dan tahun baru
COVID-19 yang ada di Bali bisa dipertahankan secara konsisten, masih tetap melandai.
Karena kalau sudah terjadi lonjakan, ini yang akan memperberat lagi, memperlama lagi untuk memulihkan bagaimana kepercayaan masyarakat.
Terutama masyarakat internasional terhadap citra pariwisata Bali yang tidak mampu mengendalikan pandemi COVID-19. Oke. Saya kira itu, Pak. Oke.
Kira-kira apakah sudah ada rencana kapan kemudian rapat koordinasi itu akan dilakukan?

Di pemerintah.

dan apa yang melatih dengan keren zaluran

Dengan para bupati.
Wali kota, kemudian.

apa yang kurang diberi alih laten
Dalam rangka Natal dan Tahun Baru tahun ini.
Oke, baik, secepatnya.
Pak Trubus, bagaimana sekarang pemerintah daerah juga harus bersiap-siap?
Artinya ya, mengantisipasi segala kemungkinan.
Meskipun dengan ada pengetatan, tapi sekali lagi tentu dampak.
Dari dicabut dibatalkannya ini ya yang menjadi kemudian memberikan dampak.
Sekarang Pemprov di daerah menurut Anda artinya punya pekerjaan rumah juga.
Bagaimana mengantisipasi di akhir tahun ini?
Iya, menurut saya memang ini PR berat ya, pekerjaan berat daripada pemerintah daerah.
Setelah pemerintah pusat mencabut dalam arti melempar handuk kepada daerah.
Untuk melaksanakan pengetatan pengetatan maupun pengendalian.
Memang ini pada akhirnya daerah mau tidak mau harus membuat aturan yang tegas, yang jelas.
Di mana masing-masing daerah misalnya yang levelnya 3 ya memang harus diperketat betul.
Kemudian mereka yang kategori level 2 misalnya juga harus menerapkan.
Formulasi formulasi kebijakan yang betul betul memberikan ini apa.
Pengendalian lah fokusnya itu.
Karena ini semua kebijakan sebenarnya intinya apa pun kalau tidak ada sanksi yang ditampilkan.
Juga berat juga untuk dilaksanakan.
Nah, ini daerah harus membuat sanksi sanksi kepada mereka mereka yang nantinya melakukan pelanggaran.
Satpol PP yang berat untuk di daerah ya, karena pada akhirnya mereka mereka ini yang harus menegakkan aturan.
Karena mesti aturannya kan harus didasarkan pada aturan perda maupun pergub ataupun perwali ataupun peraturan bupati lah.
Nah, di situ kemudian Satpol PP maupun aparat yang lainnya harus secara sinergis.
Yang kedua menurut saya ini memang terpulang kepada kesadaran masyarakat.
Nah, ini bagaimana membangun kesadaran masyarakat bahwa COVID itu masih ada, COVID ini berbahaya.
Karena kalau sudah dicabut.
Ini kan persepsinya ya tadi situasi sudah aman, terkendali, euforia, senang senang, happy happy, fun fun aja gitu.
Apalagi situasinya libur kan gitu.
Jadi ini menurut saya memang harus diedukasi lagi kepada masyarakat akan bahayanya COVID.
Nah, perlu diketahui yang ketiga bahwa masyarakat kita ini sebenarnya sudah mendukung sekali ya.
Dalam arti bahwa meskipun terjadi polarisasi, tetapi mereka pada umumnya mendukung bahwa COVID ini memang benar-benar merupakan ancaman yang nyata.
Sehingga pelaksanaan vaksinasi itu.
Masyarakat itu mendukung gitu.
Tetapi persoalannya bagaimana kemudian keterbatasan keterbatasan daerah di sisi anggaran, infrastruktur, dan khususnya juga fasilitas kesehatan.
Obat-obatan misalnya termasuk tabung oksigen atau apa, nah ini juga harus dipersiapkan secara jelas gitu.
Di mana kemudian kalau misalnya nanti terjadi ada lonjakan ataupun terjadi penularan yang horor.
Pemerintah daerah punya kewenangan, punya apa ya reaksi cepat lah.
Artinya kesiapsiagaan untuk segera melakukan penanganan secara cepat.
Tetapi kalau melihat situasi yang ada, saya rasa di daerah ya dengan kondisi yang ada paling-paling bukan hanya menyatakan bahwa di sini terjadi apa istilahnya penegakan saja gitu.
Paling sekedar pengawasan, penegakan gitu aja.
Akan lebih dari itu, Mas, karena persoalannya itu tadi pertimbangan ekonomi yang justru diutamakan.
Karena daerah bagaimanapun juga dengan situasi libur Nataru ini ingin mendapatkan istilahnya PAD, pendapatan asli daerahnya bertambah gitu, Mas.
Oke, ya Pak Trubus singkat, saya masih ke Anda sebelum nanti ke Pak Alex terakhir.
Kita tahu bahwa dalam pandemi ini ada banyak sekali kebijakan yang berubah.
Sudah diumumkan kemudian berubah dan berdampak ke masyarakat ya.
Anda melihat ini sekali lagi, apakah memang wajar ya karena virusnya yang pelin-pelan?
Kalau katanya Pak Alex bukan kebijakan yang pelin-pelan, virusnya pelin-pelan sehingga kebijakannya juga harus termodifikasi.
Atau memang ini pelajaran bagi pemerintah bahwa sebelum mengeluarkan pernyataan kebijakan atau
Itu lebih baik memantapkan dulu, melakukan koordinasi dulu atau bagaimana?
Ya, menurut saya sih memang sebelum dikeluarkan kebijakan kemarin misalnya Inmendagri nomor 62 lah gitu ya.
Itu harusnya pemerintah itu ya berkoordinasi secara sinergis kepada daerah daerah yang akan diterapkan PPKM level tiga.
Sehingga ada istilahnya itu pede lah, percaya diri akan bisa mampu melaksanakan.
Tetapi karena dengan kondisi sudah dirubah seperti ini.
Tentu kemudian yang akan kita lihat bahwa nanti pemerintah daerah saya khawatir itu kedodoran.
Keteteran tanpa kemudian pemerintah pusat harus intervensi secara ketat.
Karena kalau tidak, justru ini persoalannya akan menjadi bumerang.
Nah, karena itu kritik kritik yang ada dari masyarakat dan harapan dari masyarakat pada umumnya adalah bagaimana kemudian ketegasan kepala daerah.
Dalam ini juga kolaborasi dengan pemerintah pusat.
Agar masyarakat yang nanti istilahnya membandel itu ada sanksi sanksi.
Kepada mereka-mereka yang istilahnya selalu inginnya bereforia, bersenang-senang.
Dan abai terhadap protokol kesehatan.
Nah, itu harus juga dilakukan penegakan di situ.
Menurut saya diberikan sanksi.
Nah, tetapi di satu sisi yang masalah 3T-nya juga harus jelas gitu.
Oke, baik. Terakhir ke Pak Alex.
Sekali lagi karena sudah keluar kebijakannya, keputusannya.
Sekarang bagaimana sosialisasi itu harus disampaikan terus menerus ke masyarakat.
Sekali lagi Pak Alex mungkin mewakili Satgas.
Apa yang ingin Anda imbau ke masyarakat di akhir tahun nanti?
Agar tidak terjadi penyebaran COVID-19?
Ya, jadi yang harus kita sampaikan ke masyarakat.
Bahwa memang ada pelonggaran di dalam pemulihan kesehatan.
Yang diikuti pemulihan ekonomi dan pemulihan budaya dan lainnya.
Tetapi pemulihan ini harus memang kita lihat dalam konteks yang bertanggung jawab.
Artinya memang bagaimana masyarakat tetap menyadari dengan kewaspadaan yang tinggi.
Maka dia tetap harus menerapkan kepatuhan terhadap protokol kesehatan yang tinggi.
Jadi ini salah satu kunci.
Jadi tanpa kita mematuhi protokol kesehatan yang tinggi,
Ini akan berakibat sebagaimana yang terjadi di Eropa.
Vaksinasinya baik, infrastrukturnya baik.
Terjadi lonjakan kasus.
Oleh karena itu, belajar dari pengalaman negara negara yang maju.
Tentu ini kita harus juga punya model dan sistem tersendiri.
Melalui instrumen PPKM yang ada, tentu kita bisa menjaga agar kita tidak masuk lagi ke lonjakan yang akan datang.
Dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Kemudian kita tetap melakukan kontak tracing.
Melaksanakan 3T, 3M, dan kemudian mensukseskan vaksinasi.
Mudah mudahan masyarakat bisa mencerna dengan baik.
Kita semua bahwa PPKM level 3 akhir tahun dibatalkan.
bukan berarti ada kebebasan dan kita bisa euforia
tapi tetap ada pengetatan

Dan kita berharap sekali lagi pengetatan itu kemudian diawasi dengan baik agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Terutama penyebaran COVID-19.
Terima kasih banyak Bapak-bapak, Pak Alex, Pak Trubus.
Dan juga Pak Damriasa sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.